Hasil uji coba menunjukkan bahwa kereta inspeksi KJJB mampu menembus kecepatan hingga 300 km per jam.
Oh, yang di Dunkin juga. Di Dunkin juga.
Sehingga kan masih akan ada gugatan, gugatan dan sebagainya dilakukan oleh paslon-paslon lain terhadap jika nantinya ini hanya berlangsung satu putaran dan sebagainya.
Hingga akhirnya ia berhasil meraih prestasi pertamanya dengan mendapatkan penghargaan dari salah satu e-commerce berkat penjualannya yang terus meningkat tajam.
Kalau basket tuh kayaknya masih jaim jaim sih kayaknya.
Gue gak inget Lutfi sebenarnya kalau misalnya tahun ini dia nggak upgrade ya.
Kita akan coba bahas sedikit dari sudut pandang.
Jadi tadi saya lemes itu.
Kemudian juga ada alokasi.
Kelihatan banget tiga pemain ini bisa menjadi jawaban terkait dengan selama ini apa penampilan Prawira yang kurang.
Didaftarkan 3 dan di lapangan ketika bermain itu maksimal 2. Jadi di sini ada 5 pemain.
Tapi kalau dia mau tertib aja, ya mungkin kalau tidak besar, kalau kecil nggak apa-apa lah.
Saya mengontak Wak Dolah untuk tahu apa sebenarnya alasan dari warga di sana melakukan penolakan.
Sedangkan Pageant itu menangnya cukup besar ya lawan Borneo di hari Minggu, jadi secara energi tidak terkuras banyak gitu.
Kurang lebih kalau daily itu sekitar 3 ribuan pengiriman.
Nah, tapi menyambung tadi apa kata Fauzi.
di momen yang tepat sih di BCL Asia ini ya.
Itu nomor 14 tuh yang main tuh. Cirelli.
Ini kalau ngomongin SM kan berarti kita tolak ukurnya adalah persaingannya dengan Prawira, Dewa, dan PJ ya secara persiapan.
Ya, ini menarik untuk dibahas karena mungkin para pendengar tahu ya.
Kreatif, jadi emang sebenarnya lebih enak.
Di periode Januari September 2020.
Harus aktif sendiri, nanyain entah ada scrimmage apa, kalau misalkan yang sebelumnya pertandingan resmi ya.
Dava kan sebenarnya kecepatan juga ya.
Kemudian keseimbangan saat menyerang maupun bertahan sangat baik.
Kita sempat bilang ya apa Borneo itu jadi playoff contender ya.
Orang Semarang kali ya Pak. Dari segi kualitas.
Kita kenal sebelum di musim-musim sebelumnya gitu.
Kemudian juga dari fasilitas pendukung lainnya.
Kebutuhan dari segi perimeter, dari garis 3 point, dari middle.
Oleh tim medis dan tim tergabungan ini dilakukan upaya penolongan.
Sebagai penutup, saya memilih Korean Strawberry Latte seharga Rp20.000 dan juga permen buah stroberi yang menyerupai sate buah berbalut gula atau populer dengan nama tanghulu.
Oke, kalau soal terkait dengan penguasaan panggung, penguasaan diri, teknis, materi gitu.
Itu mereka mendapatkan 3 kemenangan dan juga 2 kekalahan.
Buat Borneo tuh ya lumayan lumayan impactful lah.
Mereka dapat senternya dua kan impor.
Fans kepada idolanya itu nggak cuma dia kagum sama seseorang yang diidolakan.
Nah, kalau untuk saat ini sebenarnya seperti apa sih?
Jadi ini baru saja dikeluarkan oleh laporan baru.
Itu yang menyebabkan akhirnya ini juga yang menjadi sorotan gitu.
Tepatnya di Belitung Timur, ada satu lokasi wisata kuliner yang menawarkan pengunjung untuk menikmati tradisi makan khas Bangka Belitung.
Permohonan agar tidak ditahan sebenarnya sudah diajukan oleh para kuasa hukum tersangka.
Cara penyajiannya pun sangat cepat loh.
Boleh, oke. Dari pertanyaan pertama.
Berapa kali memang cukup menjanjikan nih.
Gue melihat sangat disiplin sih.
Salah satu cirinya menggunakan tempelan bata merah pada bagian dinding luarnya.
Seperti namanya, di sini kita akan menemukan peri-peri yang mengenakan beragam kostum Eropa.
Nah, cuma kuncinya memang Indonesia agak kaget dengan cara main Uzbekistan.
Saya secara pribadi tidak pernah mendapatkan perlakuan yang tidak mengenakan ya.
Tapi kami tidak menutup kemungkinan untuk masyarakat yang datang ke sini yang goso.
Dan di hari Sabtu nanti bakalan ada semifinal, Final Four.
Seragam SMA punya dia. Iya. Seragam SMA. Iya.
Jalurnya antara stasiun Beosari ini kota sampai ke stasiun Gambir, jadi hanya 6 km.
Yang tanpa Justin Brownlee juga di game keempat.
Karena memang tuh terlalu tinggi sih.
Ada yang untuk investment konservatif, ada yang untuk lomba trading.
Dan kepedulian terhadap sesama yang diselipkan dalam rutinitas sehari-hari.
Tim-tim juga akan berubah sangat drastis 180 derajat dengan musim-musim sebelumnya.
Maksudnya tipe-tipe mainnya kan dia agak-agak mirip-mirip juga kan.
Sehingga proses eksekusi itu berjalan dengan baik dan kondusif.
Tapi suaranya semakin terbuang.
Ya, ini kembali lagi kepada angkutan ya.
Vaksinasi diikuti siswa kelas 1 hingga kelas 6.
Track record, jam terbang itu yang membuat apa namanya netizen milenial itu mereka meyakini dan mendukung Mahfud MD.
Untuk para penyelenggara, petugas yang pemilu yang menjadi korban atau meninggal dunia.
Di tahun ini dia punya Zanan Musas.
Serta melihat kesempatan dan manfaatkan peluang agar dapat meraih cuan.
Jadi isi sama kulitnya itu lemak dipakai di kulitnya.
Sehingga akhirnya diputuskan untuk mengambil side job ataupun usaha sampingan.
Yang biasanya ngetrennya nanti ngetren ke mana.
Kita cuma mando istilahnya, mando sama suami.
Bahkan terakhir juga dengan Pak Prabowo juga disinggung.
Melainkan dengan menggunakan interpretasinya sendiri.
Sedikit-sedikit ya, oke. Yoi.
Sehingga terjadi penyebaran yang sangat cepat.
Menanggapi kejadian ini, kepada detik.com, Wakil Ketua Komisi Penyiaran Indonesia atau KPI,
Dia pengen menunjukkan bahwa emang sebenarnya dia pantas ya ada di kategori itu.
Sorry, ketika banjir datang. Hujan loh, Mas. Iya, air.
Tapi ada juga sebagian masyarakat yang merasa curiga dengan pembagian bansos ini.
Nah, dan dia kan ngeluarin beberapa edisi itu benar-benar terbatas, Pak.
Di sini kita belum memutuskan gitu apakah kita akan ikut bersama-sama mereka.
Kita lihat nanti apakah ada perubahan dari masing-masing tim.
Sangat mungkin sih timnas bisa curi satu kemenangan nanti ya.
Terus juga akomodasinya belum terlalu banyak, itu yang kadang harus kita nunggu sama lama sih.
Dan mungkin adjustment-adjustment yang harus dilakukan.
Ton per hari dari kapasitas sekarang.
Oke, kira-kira yang berikutnya ditunggu-tunggu sama orang-orang adalah pertandingan Kamis nanti melawan Irak begitu ya.
Sejumlah emiten global, sejumlah sentimen global maksud saya, turut memberikan dampak signifikan terhadap kinerja indeks utama.
Dan dananya dianggap dialirkan ke partai.
Bukan yang main-main untuk jadi presiden.
Jadi ini jadi apa ya? Jadi masalah.
Mereka ya ibaratnya menjalankan perintah atasan saja.
Makanya mungkin mengganti dengan seorang Joshua Catwell yang wow.
Jadi memang ada beberapa pemda-pemda yang unik.
Hadiah berupa sepeda, sepatu roda, dan peralatan gambar diberikan kepada peserta. Tak kasih pertanyaan. Ya, dapat sepeda ini.
Dan nanti akan disuntikan sebagai booster kepada tenaga kesehatan jumlahnya 1,48 juta.
Abis itu cedera ya? Cedera lagi? Gue nggak main tapi memang udah cedera lagi hamstring gitu. Jadi.
Karena ini masih sifatnya prototipe, jadi outfit ataupun baju-baju yang dirancang oleh desainer seperti Stella Risa,
Kalau Hang Tuah masih belum bisa keluar dari hantu yang bernama Kelly Purwanto.
Nah, dari mana kita tahu serangan panas yang ini?
Misalnya di series Jogja nanti pasti ke tempatnya ini.
The heat is unbearable.
Karena dia bisa membawa kepercayaan itu di lapangan gitu.
Ya karena sebelumnya sebelum gua nonton pemain Prawira bermain kan gua ngeliat lu keringetan tuh Iji ya.
Gue lagi mau berangkat ke kantor, tiba-tiba ada, sorry to say, orang yang menurut gue
Selain dari sisi operasional, KCIC juga terus melakukan persiapan di bidang SDM.
Membuat kereta antar wilayah di Botabek ya, Bogor, Tangerang, Bekasi.
Salah satu kriteria untuk bergabung adalah membuat satu kostum yang screen accurate.
Presiden itu adalah warga negara Indonesia yang tidak pernah mempunyai kewarganegaraan lain atas kehendak sendiri.
Tentunya ya dengan pemain BPJ yang notabene merata gitu ya.
Atau enggak, tapi idol ini sudah menjadi kayak saya bilang tadi itu, mengusir kesepian.
Eksekusi apa yang diinginkan oleh Coach Ahang gitu.
PBB ini kan di awal reformasi suaranya.
Pagi ini saya bertemu dengan Saparwadi.
Itu bakalan sangat sulit ketika pemain lokal intinya ini yang jadi motor penyerang dari Prawira.
Kalau dulu kita lebih banyak hanya pakai Facebook sama Twitter.
Baik di putaran satu dan putaran kedua.
Instrumen keuangan apa yang tepat untuk menabung dana pendidikan?
Oke, dokter, itu kan lebih baik mencegah daripada mengobati begitu ya.
Orang suka bilang testing yang cukup WHO itu 1 per 1000 per minggu.
Lu tahun ini nggak perform, tahun depan lu hilang.
Komentarnya, cuma baca caption doang.
Diharapkan tidak memberikan ketidakpastian baru lagi di pasar keuangan dan juga perekonomian.
Jadi langsung jatuh aja gitu nangis. Hamstring kali.
Itu sih gue mau nambahin yang tadi yang PJ ya.
Nah, ini tamu kami yang lainnya yaitu Bapak Edo Edem.
Oke, jadi artinya karena memang kita sudah menuju ke individualisme.
Ada keuntungannya sebenarnya untuk diundur ke seri selanjutnya ya.
Pada beban kerja penyelenggara.
Nah, yang dia nggak punya kan sebenarnya shooter kan.
Yang mungkin kita nggak pernah nonton sebelumnya gitu.
Bagus, cukup konsisten juga di Euroleague. Dan gue melihat memang dengan masuknya si Juancho.
Sisanya dua-dua spot sisa itu bakal jadi.
Atau memang kalau mau dirapikan ya memang harus ada amandemen lagi.
Ya, ini kok ada wacana begini.
Membagi-bagi bansos itu langsung mengatakan bahwa ini harus berterima kasih kepada presiden ya.
Return positif di sepanjang Desember ini.
Yep. Ya. Bagus memang sebetulnya misalnya.
Cepat atau lambat yang ditangani di gejala tadi, di hilir tadi, tidak akan mampu menampung.
Jadi sangat sayang sekali kalau kemudian kita terus-menerus mempertahankan investasi.
Maksudnya dia tahu dia jago.
Kami akan mendaftar ke KPU dan insya Allah semua persyaratannya itu memang bisa diterima.
Yang namanya roda dua non motor ya sepeda.
Lu pertama kali nyebur ke basket itu kan kalau kakak lu kan 2 SD tuh.
Pelita Jaya Jakarta yang sudah.
Ya gue ngelakuin programnya Kak Agung aja, programnya PON.
Iya, Mbak. Jadi mungkin ini Otoritas Jasa Keuangan yang bisa menjawab ya.
Cuma ya maksud gue ya lu sebagai pemain asing lu dibayar lebih mahal.
Bakpia-bakpia ini akan digunakan sebagai oleh-oleh hajatan pernikahan di Wonosari, Gunung Kidul.
Samakan mindset dulu dengan semua stakeholders.
Kalau fokus kita kepada pertumbuhan ekonomi.
Ngasih kekuatan utamanya di ajang ini.
Nah, untuk terminal-terminal yang sudah direvitalisasi dengan SOP kedatangan dan keberangkatan bis dan juga kedatangan dan keberangkatan penumpang.
Pemerintah federal akan menginvestasikan sekitar 500 juta dolar.
Perkasa gitu ya dengan 8 poin, salah satu sumbangan yang cukup bagus juga untuk Pelita Jaya di pertemuan terakhir gitu.
Jadi kayak mateng, kematangan, tingkat kematangannya itu.
Tapi buat di Big Four gue lebih ke.
Tim-tim lain ini gue kasih rumor sedikit ya.
Padahal banyak partai lain juga melakukan kurang lebih hal yang sama.
Pas adik apa ada adik yang di Etali itu minta kiriman.
Oh, di tim baru ini banyak nih teman-teman sepantaran.
Ya ampun, pedes aja betah loh deket-deket saya.
Di kawasan wisata Aek Nyat ini, Anda akan menemukan kolam alami yang menjadi tempat berkumpulnya aliran mata air dalam hutan kaki Gunung Rinjani.
Wak, awak kan panjang umur nih ya.
Ya, sepertinya kemarin kita di episode pertama sudah ngomong.
Yang organisasi permainannya tidak serapi Uzbekistan.
Tunjukin dulu, Mbak, tanya kebijakan yang mana gitu loh.
Menurut gue cocok dia untuk main di Bumi Borneo ya.
Umumnya memilih merek dengan 3 digit angka.
Biasanya tim tim yang punya tren kurang baik di regular season kemarin.
Dibandingkan tim yang udah juara tahun lalu.
Ke Kojin maupun ke semua orang ya kalau saya ada kesempatan.
Ke 6, ke 7 atau ke 8.
Karena memang ejection dia masuknya tadi.
Kawasan Pleret masyur sebagai pusat kerajinan dari tanah liat.
Konsultasikan dengan pihak perbankan.
Mulai dari cemilan hingga makanan berat yang usianya bahkan sudah puluhan tahun.
Dan mudah-mudahan ini bisa cepat dilimpahkan.
Aksi boikot segala macam produk Israel segala macam itu akan membuat.
Yang jelas omset ya, omset jauh melesat dari 100% misalkan.
Dia kan bersama Bima Perkasa Jogja.
Ini adalah partai politik yang ada di republik ini.
Secara di atas kertas sih harusnya apa ya, bisa ngelawan lah. Compete, bisa.
TIE Pilot dan juga Gunner.
Memang agak telat ya kalau misalnya ngomongin pemain-pemain muda PJ dan Prawira kan boleh dibilang nih sekarang udah jadi nih mereka nih. Iya.
Harga kuliner di Tamrin Ten beragam, yang pasti masih tergolong ramah untuk dompet Anda.
Ya udah, gue beli kacamata gue.
Penumpang kapal pinisi, tim berangkat dari Pelabuhan Gapura Surya Tanjung.
Kita sudah sempat proses beberapa karya di Bali.
Ketika mereka memainkan bench playernya.
Pak Syafruddin Pegawai Negara saya kenal baik orang.
Kemudian waktu naik, ternyata sekarang butuhnya 2.000.
Defense yang lebih siap gitu.
Jadi variabel ini harus disatukan di dalam kota supaya bisa berbaur kebersamaannya.
R E F G.
Pasti langsung kena pajak kota, city tax gitu. Jadi emang banyak sih komponen biayanya, plus juga.
Mas Fahmi, kalau melihat awal kemunculan Bjorka seolah quote unquote gitu hero atas kekecewaan warganet terhadap pemerintah.
Podcast sebelumnya karena kita bilang.
Mulai dari kontraflow di kilometer 36 sampai kilometer 70.
Ya dia harus mau menerima fasilitas kesehatan apa pun yang memang mungkin bisa dibantukan untuk mereka berdua.
Leker gajahan terkenal dengan bahannya yang tidak menggunakan bahan pengawet.
Melakukan perombakan dalam tim ya.
Karena di scrimmage tuh ya biasa aja seperti Leicester yang kita tahu gitu.
Atau bisa makan minum dulu, atau bahkan bisa sambil bekerja yang akan dia kerjakan di tempat itu tujuan.
Seperti apa ramalannya Pak Yusril.
Dari mulai gerakan dasar, yaitu gerakan di tempat, gerakan berjalan.
Si Indonesia Patriotnya memang sampai di regular.
Jadi dia diberikan insentif tapi dengan suatu asumsi bahwa.
Role pun bukan ball dominan gitu loh.
Pemain-pemain kita di pressing cukup tinggi itu menjadi sulit untuk berkembang mainnya.
Can deliver genuine market access opportunities.
Ada peningkatan yang cukup.
Padahal kebijakan pengadaan mobil listrik sebagai kendaraan dinas pemerintah daerah telah dituangkan dalam instruksi Presiden nomor 7 tahun 2022.
Gue dengar juga dari podcast sebelah katanya ada Coach Eka ya katanya.
Partai politik kita ini sejak awal mau didirikan sampai kemudian mereka ikut berkompetisi, itu sudah saringannya tuh sudah banyak sekali gitu.
Masa dibandingin Australia lu lebih jago di.
Kenapa NSA justru malah.
Sejak kapan ini terjadi, kita akan bahas malam ini bersama Eksekutif Daerah Walhi Sumatera Barat, Wengki Purwanto.
Kontender kuat untuk juara di FIBA World Cup edisi kali ini.
MPR itu bisa memberhentikan presiden.